Sungai yang biasa digunakan warga untuk pengairan sawah dan minum ternak di Bojonegoro kini tercemar akibat semburan lumpur panas.
Jika terus dibiarkan, maka semakin banyak sungai yang terkontaminasi lumpur.
Tidak hanya merusak lahan pertanian warga, semburan lumpur di Desa Jari, Kecamatan Gondang, Bojonegoro juga mencemari sungai.
Air sungai yang tadinya jernih kini keruh.
Warga Desa Jari yang mayoritas petani mengandalkan Sungai Kutuk untuk pengairan sawahnya.
Kondisi air yang tercemar ini tentu akan berdampak buruk pada tanaman mereka.
Bahkan bisa terjadi gagal panen.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Bojonegoro menilai pencemaran sungai dapat berdampak panjang.
Apalagi kalau mengalir sampai Waduk Pacal yang menjadi sumber pangeran pertanian Bojonegoro.
Apabila terus-menerus mengalir itu akan sampai ke Waduk Pacal.
Kalau sampai ke Waduk Pacal itu sangat besar sekali dampaknya terhadap kehidupan petani di Kabupaten Bojonegoro.
Berbeda dengan BPBD, pemerintah Kabupaten Bojonegoro yakin aliran air yang tercampur lumpur ini tidak akan sampai ke Waduk Pacal.
Jadi ini alirannya itu kecil, ya kecil sekali.
Di situ juga nanti sebelum ke waduk itu ada sungai yang melintas di situ.
Jadi air sungai yang melintas di situ.
Sehingga yang saat ini biarpun itu kecil, kita juga sudah siap-siap.
Dengan bercampurnya ini, itu saya kira sudah terurai sebetulnya.
Jarak antara semburan lumpur menuju ke Waduk Pacal ini adalah 15 km.
Meskipun jauh, bukan tidak mungkin aliran lumpur tadi bisa masuk ke Waduk Pacal.
Mengingat saat ini anak aliran sungai menuju ke Waduk.

Dan semburan lumpur masih aktif.